Perekonomian Airlangga Hartarto, Saudara, menyebut
Pelemahan nilai tukar terhadap dolar tak hanya dialami rupiah.
Menko menyatakan turunnya nilai Indonesia tak sedalam negara lain di Asia.
Negara yang dimaksud Airlangga di antaranya adalah Thailand, Malaysia, dan Tiongkok.
Airlangga juga menyatakan pasar saham Indonesia masih positif.
Sementara Amerika masih jadi negara yang paling kuat.
Kita lihat berbagai negara turun termasuk Indonesia.
Namun yang turunnya Indonesia tidak sedalam yang lain.
Jadi kita walaupun turun, tetapi kita di atas daripada China, di atas Thailand maupun Malaysia.
Jadi kalau dibandingkan peer country, relatif indeks dolar kita lebih aman.
Alhamdulillah kita masih positif, hari ini pun positif.
Kita lihat di atas kita adalah Amerika Serikat.
Amerika memang ekonominya lagi kuat sendiri.
Dari data Bank Indonesia, nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat terus melemah.
Dan kini tembus di angka Rp16.000.
Mulai 15 April, rupiah ada di angka Rp16.000 per dolar Amerika Serikat.
Di angka Rp16.176.
Lalu 17 April di angka Rp16.220.
Dan hari ini di angka Rp16.179.